Tarik ulur pemerintah dan Freeport terkait izin usaha tambang terus berlanjut.
Akhirnya pemerintah melunak dengan memberikan izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Sementara bagi Freeport, kita lihat ini tampaknya juga Freeport Indonesia menyambut baik hal tersebut.
Kita simak informasinya berikut ini.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau ESDM akhirnya memberi izin usaha pertambangan khusus.
Atau IUPK sementara kepada PT Freeport Indonesia.
Dengan adanya izin tersebut, Freeport Indonesia kembali diperbolehkan mengekspor mineral.
Sebanyak 1,11 juta ton konsentrat yang telah diberikan sejak 10 Februari 2017.
Bukan tanpa syarat, pemerintah mengharuskan Freeport segera menyampaikan rencana.
Pembangunan fasilitas pengolahan dan pemurnian mineral atau smelter.
Pasalnya hingga kini, pembangunan fasilitas smelter.
Di Gresik, Jawa Timur baru mencapai 14%.
Kita sudah sepakat dengan PT Freeport Indonesia bahwa akan ditetapkan IUPK yang bersifat sementara.
Karena mempunyai tenggat waktu itu 8 bulan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dengan dikeluarkan.
IUPK yang bekerja sementara untuk 8 bulan. Ini pada Freeport.
Terkait pemberian izin ekspor dari pemerintah.
Menyambut baik solusi yang diberikan pemerintah.
Dan Freeport masih menunggu finalisasi rekomendasi dari izin ekspor konsentrat.
Hingga kini, pemerintah dan Freeport masih terus melakukan perundingan.
Terdapat 4 poin perundingan jangka panjang yang harus diselesaikan kedua pihak.
Pertama, terkait dengan stabilitas investasi.
Kemudian, keberlangsungan operasi Freeport Indonesia.
Selanjutnya, pembahasan divestasi saham minimal sebesar 51%.
Dan yang terakhir terkait dengan komitmen Freeport dalam pembangunan smelter.
Jika hingga Oktober 2017, kedua pihak tidak mencapai kata sepakat.
Atas poin-poin perundingan.
Tersebut, status Freeport akan beralih ke kontrak karya.
Konsekuensinya, pemerintah akan mencabut izin ekspor mineral mentah.
Pemerintah perlu segera menyelesaikan polemik status izin usaha pertambangan Freeport.
Jangan sampai pemerintah terkesan memberi keistimewaan status izin usaha tambang.
Untuk Freeport di atas izin usaha perusahaan pertambangan lainnya.
Kusindra, CNN Indonesia.
Sementara itu PT Freeport Indonesia.
Batal menggugat pemerintah Indonesia ke arbitrase internasional.
Pencabutan ini dilakukan setelah pemerintah akan menerbitkan izin usaha pertambangan khusus.
IUPK sementara untuk Freeport.
Sebelumnya Freeport sempat menyatakan akan mengajukan gugatan arbitrase internasional.
Jika dalam waktu 120 hari dari 18 Februari 2017.
Tidak mendapatkan solusi memuaskan dari pemerintah.
Namun dengan penerbitan IUPK sementara, Freeport bisa kembali mengoperasikan tambangnya.
Dan mengekspor konsentrat hasil tambang.